Mereka sudah mulai bergerak.
Benar, Gusti Prabu.
Hamba sudah mengirim telik sandi malam ini.
Sebelum matahari terbit.
Para telik sandi sudah ada di depan istana.
Aku ini memang orang tua yang tidak berguna.
Untuk mengabulkan keinginan anakku saja.
Aku sama sekali tidak mampu.
Padahal hanya aku disuruh.
Untuk membaca ayat kursi.
Tadi aku mendengar.
Anak paman ingin dibacakan ayat kursi.
Aku siap untuk membacakan ayat kursi.
Untuk anak paman.
Kau jangan coba-coba menggurui aku.
Itu hanya alasan untuk kamu kaburkan.
Aku tidak akan kabur, Paman.
Aku merasakan kejujuran.
Dari mata anak ini.
Kalau dia benar-benar kabur.
Kalau sampai kamu.
Berusaha mengambil kesempatan untuk kabur.
Kamu baik-baik saja.
Alhamdulillahirobbilalamin, Raka.
Aku diselamatkan oleh.
Kiaman dan Kiamin.
Raden Walang Sungsang.
Ibunda Kentring Manik.
Raden Walang Sungsang sudah tewas.
Raka Walangsungsang belum meninggal.
Dia masih hidup.
Ada seseorang yang mengubah wajahnya.
Menjadi wajah orang lain.
Kau tidak layak.
Ya.
Kamu yang diam munafik.
Sebenarnya apa maumu?
Oh, kau ingin tahu?
Apa yang kau
Membunuh Raden Walang Sungsang.
Walang Sungsang sudah tewas.
Ternyata kamu ratu yang tidak tahu apa-apa.
Banyak hal yang terjadi di istanamu.
Dan kamu tidak tahu apa pun.
Pasti perempuan jahat itu.
Yang sudah melakukannya.
Kiaman dan Kiamin menemukanku saat pingsan.
Mereka membawaku ke pondok kosong.
Mereka memanggil seorang tabib.
Untung ada Nyi Iroh lah.
Di mana Rai Kian Santang?
Bukankah terakhir kali dia bersama Raka?
Kami terpisah, Rai.
Aku sudah mencari Rai Kian Santang ke mana-mana.
Tapi tak kunjung bertemu juga, Rai.
Ya Allah, lindungilah Rai Kian Santang.
Semoga tidak terjadi apa-apa kepada Rai Kian Santang.
Ya Allah.
Kita harus mencari Rai.
Raden Walangsungsang.
Nimas Rara Santang.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Mohon ampun, Raden.
Keadaan di luar sangat berbahaya.
Raden harus segera kembali ke istana.
Apa yang sedang terjadi, Paman?
Pasukan pemberontak sedang menuju ke sini.
Hendak menyerbu Pajajaran.
Apakah ayah anda sudah mengetahuinya?
Untuk saat ini.
Gusti Prabu telah mengerahkan.
Untuk menyambut para pemberontak itu ke istana kota raja.
Ayahanda Prabu melakukan itu.
Pasti untuk mencegah terjadi kerusakan yang luas.
Dan jatuhnya banyak korban dari rakyat jelata.
Pasti ayahanda membutuhkan bantuan.
Lebih baik saat ini juga kita pulang ke Pajajaran.
Istana sedang genting, Rai.
Kita harus membantu mereka.
Lebih baik kita sekarang kembali ke Pajajaran. Baik, Rai. Ayo. Ayo. Semuanya, dengarkan.
Menuju Pajajaran. Besok pagi-pagi sekali.
Terbit. Penyerbuan dimulai. Apa kalian siap? Siap. Satu hal yang lebih penting.
Penting lagi, jangan beri kesempatan.
Siliwangi atau pasukannya mempersiapkan.
dan langsung kita menyerang ke jantung istana pajajaran
Bergerak dari arah barat. Pasukan ketiga akan bergerak.
Dari arah utara dan pasukan.
hamba sudah mengirim telik sandi malam ini
Istana. Dengar kalian semua. Kita bergerak saat Koko.
Ayam pertama. Dan langsung kita menyerang ke jantung istana.
Hancurkan Pajajaran. Hancurkan Siliwangi. Mereka sudah mulai.
Prabu, hamba sudah mengirim telik sandi malam ini. Sebelum matahari terbit, para telik